Politisi Partai Persatuan Pembangunan Sandiaga Salahuddin Uno mengaku siap bila dipilih sebagai calon wakil presiden mendampingi Ganjar Pranowo.
Menurut Sandi, sebagai kader dirinya harus siap untuk segala kemungkinan.
Sekalipun tidak terpilih sebagai cawapres kelak, Sandi mengaku akan fokus pada tugasnya sebagai Ketua Badan Pemenangan Pemilu atau Bapilu di P3.
Sandi mengaku memiliki tugas untuk memenangkan kandidat yang diusung P3 dalam Pilpres.
Target lainnya adalah menambahkan suara sebesar 11 juta suara baik di DPR pusat maupun DPR provinsi, kota, dan juga kabupaten.
Sebagai kader selalu siap, tapi juga harus siap-siap dengan segala kemungkinan.
Di dalam politik saya sudah berhenti berandai-andai. Kita siapkan kontribusi kita yang terbaik.
Dan tentunya tugas kontribusi saya sudah ditunggu dari segi penyiapan segala strategi untuk bisa mencapai target yang diamanahi kepada saya di Bapilu.